Kita ke informasi lain, kepolisian membongkar jaringan internasional asusila dan judi online.
Yang beroperasi melalui platform streaming atau siaran langsung.
Sebanyak 6 orang tersangka telah ditangkap kepolisian dan ada kemungkinan jumlah tersangka bertambah.
Modus operasi para tersangka adalah melakukan siaran langsung asusila melalui aplikasi tertentu.
Di mana penonton bisa berinteraksi dan memberikan upah.
Para streamer ini bisa mendapatkan hasil rata-rata 1,5 juta rupiah perharinya.
Setelah 2 minggu melakukan penyelidikan terungkap.
Server dan jaringan sindikat ini bukan hanya di dalam negeri, tapi hingga ke Kamboja dan Filipina.
Tindak lanjutnya, polisi saat ini telah membekukan 37 rekening bernilai ratusan miliar.
Serta memblokir aplikasi tersebut.
Untuk aplikasi ini saat ini sudah kita blokir. Kita.
Aplikasi ini masih bisa dibuka di luar negeri.
Di luar negeri masih bisa dibuka.
Namun kita akan berupaya dengan bekerja sama dengan kepolisian.
Baik itu Kamboja maupun Filipina agar bisa membantu kami.
Agar terutama untuk pengungkapan lebih lanjut.